Indonesia akan mengadakan program peningkatan pendapatan bagi para pengemudi.
Program-program itu antara lain adalah diskon maintenance kendaraan dan program Grab Sejahtera.
Ini merupakan salah satu kesepakatan dari pertemuan Kementerian Perhubungan dan operator aplikasi transportasi online.
Managing Director Grab Indonesia Rizky Kramadibrata mengatakan,
Grab akan menetapkan kenaikan pendapatan dan tarif akan disesuaikan dengan lokasi.
Rizky menambahkan menaikkan tarif akan berdampak pada pendapatan pengemudi karena konsumen akan berkurang.
Saat ini tarif per kilometer Grab masih berkisar kurang lebih Rp2.000 per kilometer.
Sementara meski bisnis Uber beralih ke Grab, ribuan pengemudi sepeda motor Uber justru mendaftarkan diri ke Gojek.
Persyaratan yang mudah dan cepat dari Gojek mereka pilih agar lebih cepat dapat bekerja kembali setelah operasi Uber dihentikan nantinya.
Sejak dibuka pukul 8 pagi, lapangan KKO Marinir Cilandak sudah dipenuhi ribuan.
yang berpengalaman untuk mengembalikan perkembangan
Antri melakukan pendaftaran menjadi pengemudi Gojek.
Mendaftarkan diri ke Gojek cukup dengan syarat membawa SIM, STNK, dan KTP, serta memiliki telepon seluler.
Setelah itu mereka bisa langsung membawa pulang jaket dan helm serta sarung tangan.
Gojek melakukan rekrutmen pengemudi sepeda motor Uber ini pada 2 hingga 9 April 2018 di 6 lokasi se-Jabodetabek.
Pengemudi bisa mulai bekerja mengambil penumpang 3 hari setelah masa pendaftaran. Dan sudah

Pengemudi Uber sudah mendatangi KKO Marinir Cilandak, Jakarta Selatan ini. Mereka mendengarkan dari mulut ke mulut, teman-teman mereka bercerita bahwa bagaimana kalau lebih baik mendaftarkan diri ke Gojek saja.
Karena memang mereka ketahui bahwa pendaftaran bergabung ke dalam Uber, ke dalam Grab maksud kami, yang kita tahu memang Uber mengalihkan bisnisnya ke Grab.
Justru mendaftarkan diri di Grab itu dianggap sangat dipersulit.
Misalnya kalau tadi saya tanya ke beberapa driver Uber di sini, mereka menyebutkan bahwa harus ada uang pendaftaran 100.000 dan menjalani berbagai tes.
Salah satunya adalah safety riding, di mana tes safety riding ini dalam sekali bila tidak lolos atau tidak lulus tes tersebut.
Maka harus mengikuti tes berikutnya, namun uang pendaftaran tersebut hangus.
Selain soal adanya biaya pendaftaran tersebut juga ada syarat surat keterangan catatan kepolisian atau SKCK.
Di mana ini memberatkan mereka karena harus pergi dulu mengurus ke kepolisian untuk bisa mendapatkan SKCK tersebut.
Sementara di Gojek sini mereka pikir hanya cukup membawa persyaratan seperti SIM,
STNK, KTP, dan juga memiliki handphone dan juga menunjukkan aplikasi Uber.
Sudah bisa pulang membawa atribut Gojek seperti jaket, sarung tangan maupun helm Gojek itu sendiri.
Dan di belakang saya memang di sini masih terus berdatangan, masih terus mengantri para driver Uber atau pengemudi Uber motor.
Mereka keluar dengan membawa helm dan jaket itu dengan sumringah.
Seperti mereka mengatakan bahwa setelah aplikasi Uber.
Yang nantinya akan di stop sekitar 8 April. Bahkan mereka juga mendapatkan isu bahwa aplikasi Uber akan stop beroperasi sekitar
Ada perpanjangan sekitar 13 April, mereka ingin lebih cepat karena mereka tahu juga pendaftaran di Grab baru dibuka pada 6 April kemarin sampai 13 April mendatang.
Menurut mereka ini cukup lama karena mereka merasa harus melanjutkan hidup mereka, melanjutkan mencari nafkah.
Mereka cari yang jelas saja mana yang lebih cepat sehingga bisa terus berkarya dan bisa terus menafkahi keluarganya.
Dan tadi.
Menarik juga mereka dari berbagai kalangan juga menyampaikan bahwa sudah ada yang 6 bulan atau ada yang sudah 1 tahun bergabung bersama dengan Uber.
Namun ketika kami tanyakan apa perbedaannya dengan bergabung dengan Uber juga dengan nanti Gojek, cerita-cerita apa yang mereka dapat dari teman-teman di lapangan.
Mereka cuma menganggap bahwa di sini dibutuhkan adanya keuletan untuk bekerja mendapatkan penumpang.
Untuk bisa memang mendapatkan uang yang lebih banyak dibawa pulang ke rumah mereka.
Sehingga baik tarif yang ditetapkan baik oleh Grab maupun Uber maupun dari Gojek sendiri itu tidak menjadi masalah.
Yang penting ada keuletan dan juga rezeki yang mereka pikir tidak akan tertukar, dan kalau sudah rezeki memang tidak masalah.
Ini semuanya hanya kesenangan mereka untuk bisa mencari tambahan pendapatan keuangan sehari-hari mereka.
Ada juga tadi yang menjabat, maksud kami bekerja paruh waktu, kemudian bekerja juga menarik Gojek.
Atau menarik transportasi online seperti itu.
Jadi ini memang mereka butuhkan untuk menambah pendapatan atau pemasukan keuangan sehari-hari mereka.
Berbicara soal kompensasi, Fani, memang tadi juga kami belum bisa mendapatkan informasi kompensasi apa yang bisa didapatkan para mitra Gojek ini.
Tapi yang pasti adalah perlakuannya mereka sama dari mitra Gojek yang sudah ada sebelumnya dengan nanti yang driver Uber yang bergabung.
Gojek nantinya.
Dan pastinya akan ada penambahan dari jumlah mitra Gojek itu sendiri dari yang sekarang ada sampai nanti seluruh Indonesia jumlahnya akan berbanyak.
Dan ini adalah pastinya akan meningkatkan persaingan antara para mitra Gojek itu sendiri.
Dan di sinilah diharapkan mereka bisa dengan lebih baik lagi dengan damai di jalanan mendapatkan penumpang.
Tidak ada gesekan sama sekali seperti yang diminta oleh Kementerian Perhubungan.
Semuanya harus bisa damai di perjalanan dalam mencari nafkah ini.
Tapi sebelumnya juga yang paling harus diutamakan adalah para pemilik aplikasi ini baik Grab maupun Gojek mengutamakan adanya keselamatan dan juga kenyamanan dari para penumpang itu sendiri.
Dan memang tadi Gojek meskipun tidak ada tes safety riding, Gojek menyebutkan bahwa setelah mendaftarkan diri 3 hari kemudian aplikasi sudah bisa digunakan, bisa mulai menarik penumpang.
Mereka ada kewajiban untuk melakukan safety riding bekerja sama dengan Polda juga setelah bisa menarik tersebut.
Sehingga hal ini menjadi kepastian bagi para penumpang bahwa meskipun ada penambahan pengemudi dari Uber menuju Gojek, tapi mereka tetap bisa mendapat jaminan keamanan dalam perjalanan sehari-hari.
Seperti itu, Fani.
Ya, betul sekali Desi, karena memang sebagai pengguna seperti kita ya misalnya itu memang kenyamanan dan keamanan tetap menjadi prioritas utama yang kita perhatikan.
ya kita perhatikan ya
Baik, terima kasih Desi Aritonang atas laporan Anda langsung dari KKO Marinir Cilandak.
Setelah mengakuisisi Uber, Grab siap membuka 5 lokasi pendaftaran pengemudi Uber yang beralih ke Grab.
Grab membuka pendaftaran pengemudi Uber yang beralih ke Grab di 5 lokasi berbeda di wilayah Jabodetabek.
Salah satunya di Gor Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Para pengemudi ini wajib menjalani beberapa tahap.
Seperti registrasi dan melengkapi data, pengecekan kendaraan, uji praktik berkendara aman, pelatihan penggunaan aplikasi, hingga mendapatkan atribut.
Udah resmi, saya udah bisa langsung narik hari ini.
Kalau komisi sih istilahnya sama, dapat sama.
Cuman paling yang bedanya kalau di Uber kan kita setiap hari Rabu atau Kamis gitu.
Kalau di sini kan kita bisa ambil kapan aja.
Pendaftaran pengemudi Uber di Gor Benhil setiap harinya mencapai 300 pengemudi.
Mitra pengemudi bagi Grab di seluruh Asia Tenggara jumlahnya sudah lebih dari 2,7 juta mitra pengemudi.
Bisa dilihat ya bagaimana dampaknya Grab terhadap ekonomi di Asia Tenggara.
Saat ini jumlah mitra pengemudi Uber di Indonesia yang sudah mendapatkan akses untuk
Pendaftaran khusus bagi pengemudi Uber ini berlangsung hingga 13 April 2022.
Sebelumnya, Uber dan Grab ini telah mengumumkan kesepakatan merger beberapa waktu lalu.
Dan hal ini menandai mundurnya Uber dari pasar Asia Tenggara.
Namun sejumlah lembaga persaingan usaha di Asia Tenggara menilai kesepakatan kedua perusahaan tersebut dapat merusak persaingan.
Akuisisi Uber oleh Grab menarik perhatian berbagai komisi anti monopoli usaha di Asia Tenggara.
Lembaga Persaingan Usaha Filipina mulai meninjau rencana penjualan bisnis Asia Tenggara milik Uber kepada pesaingnya Grab.
Lembaga ini mencurigai kesepakatan tersebut dapat merusak persaingan.
Reaksi serupa juga diungkapkan oleh Komisi Persaingan Bisnis Malaysia dan Singapura.
Sementara itu di tanah air, Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU meminta Grab segera mengirim notifikasi atas akuisisi Uber di Asia Tenggara.
Kewajiban melapor tersebut tertuang dalam pasal 29 Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1995.
Menanggapi hal itu, pihak Grab menyatakan bersedia memberi informasi kepada otoritas di setiap negara.
Kami juga berkomunikasi aktif dengan agensi-agensi pemerintah yang berkaitan dengan hal ini.
Kami juga terbuka melakukan tanggapan kepada agensi-agensi yang terkait.
Tentunya kami percaya bahwa hal ini kami tidak melanggar apa pun juga dan kami bersedia untuk memberikan informasi yang dibutuhkan di masing-masing negara.
Akuisisi Uber oleh Grab akan berdampak pada konsentrasi pasar dua pelaku besar bisnis transportasi online di tanah air.
Yaitu Grab dan Gojek.
KPPU mencatat jumlah pengguna Grab hampir 15%, sedangkan Uber sekitar 6% dan sisanya Gojek.